aku bisa cari kontrakan lain kok untuk mereka
Yang sebelah tuh. Nanti kapan-kapan. Nabung dulu. Kapan? Kapan-kapan when, Talita? You tunggu sampai I peot you. Hah? Ya sabar dong, Talita kan nabung dulu. Nanti Talita
jadi gimana rumah baru atau mau kontrakan aja
Yang penting sekarang itu nyaman. Lihat ya papa tuh bahagia tuh.
You know, di air bisa, di darat bisa, apa-apa. Itu jahat banget sih ngomongnya. Serah ah, capek ntar aku yang tua lagi ngeladenin mama. Lagian juga I juga ngomongin rumah sebelah juga karena
nenek setuju tapi inget ya nenek setuju karena cahaya

Tahu, Mama percaya kamu emang udah punya pacar.
Tapi masalahnya dia nggak jadi datang kan? Berarti dia ingkar janji. Gimana dong? Belum apa-apa udah ingkar janji. Ma, ma, ma. Nggak usah.
Kamu, Papa kasih kesempatan yang terakhir.
Nggak kamu pergunakan. Cewek itu nggak datang sampai detik ini.
Udah berapa jam ini? Hmm? 2,5 jam nggak datang. Artinya Papa sudah putuskan ini sekarang.
Jodohkan dengan Judith. Oke? Ya kan, Ma? Mama.
Ya. Jadi mulai hari
Nggak ada lagi yang namanya bantah membantah. Titik.
Nenek. Ayah. Ayah. Kok kamu nangis kenapa ya? Ah, itu Nek, tadi terjadi sesuatu.
Apa? Terjadi apa? Bapaknya Ayah dia judi lagi. Dia kalah, terus.
Dikejar-kejar sama preman-preman. Dia pulang ke rumah, terus dia ngumpet. Nah, ayah keluar, ayah mau diculik. Ya ampun, ya ampun. Eh, ke mana mereka-mereka itu sekarang? Hah? Mana? Hah? Ya, tadi untung sih aku udah.
masa sih tadi saya lewat lantai dua masih berantakan
Gimana kalau kita pindah ke rumah baru aja? Ya terserah sih, ini keputusan nenek juga kan. Kalau nenek nggak mau mereka.
ya maksud saya kamu itu kesana bersihin rapiin
Setuju karena cahaya.
Ya, ingat itu. Bukan berarti nenek setuju semuanya. Rumah baru? Ya. Terima kasih banyak ya, Nek ya. Yuk, kita beres-beres dulu di kamar. Yuk, ayo, ya, cepetan yuk. Biar saya yang bawa. Nenek. Mas saya di mana? Aduh, ayah kenapa nggak datang ya? Ini nggak pernah begini nih. Dia kalau janji pasti.
Jangan-jangan karena kerjaan dia lagi ya.
Tadi kan bosnya nyuruh bersihin ini, bersihin itu.
Dia di sini juga cleaning service gitu sama kayak Mas, tapi.
Shiftnya pagi.
Semuanya udah pulang dari tadi, Mas.
Oh, tapi tadi dia disuruh lembur sama bosnya yang perempuan itu loh.
Yang lembur juga udah pada pulang kan?
Kok aneh ya?
Berarti Ayah sengaja nih nggak datang ke rumah aku nih.
Apa ini artinya udah gak ada kesempatan lagi ya?
Buat aku dapetin hati kamu.
Kamar ayah di sebelah ya.
Ini kamar buat aku.
Berubah! Berubah!
Dasar penculik! Mana anak saya?
Bohong ya? Saya tahu kamu. Kamu yang menculik anak saya waktu masih kecil.
Maafin Bapak ya.
Selama ini Bapak selalu.
Selalu nyusahin kamu.
Selalu mintain duit.
Bapak pernah mau ngejual kamu.
Tapi biarpun begitu,
Kamu tetap baik sama bapak ya.
Biarpun sebenarnya kamu bukan anak Bapak.
Bukan anak kandung Bapak.
Ada rumah bau pup kucing.
Aing nggak betah di dalam.
Tapi kok baunya agak-agak ngikutin ya.
Oh, I yang nginjek ee kucing.
I pikir Talita yang nginjek kucing.
Rumah bagus bener ya.
Kok rumah kita jelek begini, sebelah rumah bagus?
Pejabat I bisa kenalan nih I.
Ibu mau menyolong ya?
Eh, you jangan sembarangan ngomong.
Ibu jangan masuk.